Kayak gitu. Putri tuh orangnya nggak kayak gitu, Riz. Sekarang kan dia udah jadian sama
Om Jojo nggak salah lihat ini.
Gak salah lihat aku, Om Jojo.
Non Mel kok gandengan gitu, akrab banget kayak saudara gitu loh.
Non Mel, Om Jojo salah ngomong ya?
Amar jangan marah ya.
Ya normal aku gandengan sama Putri.
Kan kita udah temenan sekarang.
Kirain Non Mel beneran marah sama Om Jojo.
Ya ampun, Om Jojo.
Ngapain marah coba?
Gak guna juga kan?
Aku tuh sekarang mau biasain lebih deket sama Putri.
Kan bentar lagi kita bakal jadi saudaraan.
Non Mel sekarang beneran tobat nih.
Wah, Om Jojo seneng banget dengernya, Non.
Syukurlah kalau gitu.
Masih di dalam.
Masih di dalam.
Ini aku mau nemenin Putri ke kampus.
Mau anterin dia.
Nanti Om Jojo mau kan bantuin aku? Andraso.
Nanti pas Om Jojo anterin ibu sama Daddy.
Dibelokin ke taman, Non.
Kenapa gitu, Mel?
Nggak berani ah.
Nanti Pak Bos marah sama Om Jojo loh.
Aduh, tenang aja.
Aku tuh mau Daddy sama ibu punya kesempatan ngobrol.
Yang lebih lama gitu.
Ibu sama Daddy punya waktu yang lebih lama untuk ngobrol.
Terus lebih terbuka.
Bisa bicara dari hati ke hati gitu.
Soalnya nanti kalau misalnya ibu gue malah.
Telat kerjanya gimana?
Telat ke kantor.
Ya enggak lah.
Gak bakal ditegur sama atasannya.
kan yang punya kantor
Ibu bisa kerja juga karena bantuan dari papa lo.
Iya, emang awalnya ibu nggak tahu.
Waktu itu gue gak sengaja keceplosan.
Pasti pas ibu tahu.
Ibu langsung mau resign ya dari kantor?
Ya bener sih.
Tapi Daddy udah bisa nahan ibu kok.
Dan gue seneng banget karena Daddy udah bisa jujur ke ibu.
Kalau misalnya itu kantornya.
Kalau jujur itu bikin hidup lebih tenang ya?
Ternyata Om Raymond beneran mencintai ibu.
Dan takut kalau ibu sampai ambil tawaran kerja di Surabaya.
Makanya Om Raymond cari cara.
Supaya ibu bisa kerja di kantor cabang milik Om Raymond.
Yaudah, kita berangkat ya, Put.
Om Jojo, jagain Didi sama ibu ya.
Perubahannya sangat drastis.
Dari yang hitam ke putih.
Gue juga gak sabar banget.
Lihat Pak Bos sama Bu Nawang hidup bahagia.
Berarti sebentar lagi.
Gue bukan hanya punya pak bos baru.
Tapi punya bu bos baru.
Siap, Bu Bos.
Aku harus bisa yakinkan pangeran.
Seolah-olah aku sudah bisa menerima cewek asongan itu.
Sebentar ya, Lid ya.
Tolong kamu pesenin buat saya.
Terus kalau udah kamu kirim ke.
Apartemen saya semuanya.
Baik, Pak. Permisi, Pak.
Kamu mau dinner di apartemen kamu?
Kok pakai tiga menu segala?
Emang sama siapa aja?
Udahlah, gak penting.
Sekarang justru aku pengen nanya sama kamu.
Gimana hasil pertemuan kamu sama Pak Haris tadi?
Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya, Lex.
Aku disuruh ngadepin Pak Haris sendirian.
Kamu bisa ngadepin dia sendirian tanpa aku.
Iya, tapi tadi aku gugup depan Pak Haris.
Pas dia nanya siapa Baskoro.
Terus emangnya kamu jawab apa?
Ya aku bilang aku gak kenal.
Aku nggak tahu.
Terus kamu udah coba untuk tawarin dia uang?
Supaya dia mau kerja sama sama kita.
Kok bisa gitu sih?
Kan kamu tahu cuman itu satu-satunya cara.
Supaya dia mau berhenti nyelidikin kasusnya Jaka.
Kenapa sih, Lex?
Kamu tuh mikirnya semua orang bisa disogok dengan uang.
Kenyataan kan memang gitu.
Ya, tapi aku belum kenal banget karakternya Pak Haris.
Nanti kalau aku ngelakuin apa yang kamu mau,
Dia malah jadi tambah curiga sama aku.
Enggak, aku gak mau coba-coba.
Aku nggak mau ceroboh.
Itu akan berdampak buruk sama aku.
Aku percayain semuanya sama kamu, Lid.
Kamu lebih ngerti apa yang harus kamu buat.
Iya, tapi aku nggak mau sendirian.
Kamu harus bantu aku juga dong.
Kamu tenang aja.
Aku pasti ada di belakang kamu untuk bantuin kamu.
Untuk nutupin semua rahasia besar di masa lalu kita.
Jadi si Naomi itu mantan pacar lo waktu SMA?
Sumpah sih, gue gak nyangka kalau itu mantan pacar lo.
Soalnya cantik banget, Riz.
Orang lo lihat aja sendiri dia tuh fashionable banget.
Terus mukanya innocent lagi.
Tapi by the way Putri udah tahu nggak soal ini?
Dan gak perlu ada yang tahu tentang masa lalu gue.
Lo takut kalau Putri tahu terus Putri ngejauhin lo.
Ya, lagian lo gak usah lah kayak gitu.
Putri tuh orangnya gak kayak gitu, Riz.
Sekarang kan dia udah jadian sama pangeran.
Bukan itu maksud gue.
Ya terus apa dong?
Lo takut kalau Putri itu kepo sama masa lalu lo?
Kenapa gue harus kepo?
Lo sadar gak sih?
Tadi tuh Naomi sempat nanya ke anak kampus.
Di mana ruang tata kemahasiswaan?
Lu tuh jangan kesenengan dulu.
Kenapa dia nanya kayak gitu?
Atau jangan-jangan dia mau daftar kuliah di sini.
Kalau gitu itu artinya.
Gue bisa cuci mata ngeliat Naomi di sini, ya nggak?
Lu mikir gak sih?
Masa lalu sama bokapnya dia aja belum selesai, Tak.
Ya udah sih Ji, lu gak bisa lihat temen temen sedikit apa ya?
Ya bukannya gitu, lo mau gue aduin ke Citra nih.
Eh, gak usah.
Lu kenapa diem aja?
Jangan bilang lo mau flirting di belakang Putri ya.